Nah, ini ada pemerintah informasi tentang pemerintah Dinas Perumahan Rakyat dan Kawasan Permukiman DKI Jakarta.
Menyatakan bahwa tunggakan bayaran rumah susun sewa seluruh Jakarta ini sebesar 27,8 miliar rupiah.
Wah, angkanya cukup fantastis ya.
Para penunggak ini sebagian besar berasal dari penghuni yang bergelut dengan garis kemiskinan.
Jumlah tunggakan rusunawa sebesar 27,8 miliar rupiah.
berasal dari 16.000 penghuni yang menunggak iuran bulanan.
Air, listrik, hingga denda.
Banyak alasan mengapa para penghuni tidak membayar tunggakan.
Namun yang paling sering ditemui karena alasan kemiskinan.
Misalnya Rizal bersama istri dan kelima anaknya.
Yang menempati unit seluas 30 meter persegi di Rusunawa Cipinang Besar Selatan.
Menempati unit dengan biaya sewa sebesar Rp212.000 per bulan.
Rizal menunggak iuran sebesar 8,7 juta rupiah.
Rizal tak sanggup membayar karena hampir 2 tahun ia menganggur.
Namun bukan tanpa usaha, Rizal tetap mencicil apabila memiliki uang.
Pengelola rusun pun sejauh ini memberikan kelonggaran.
Bagi para penghuni yang beritikat baik mencicil.
Kebetulan kan saya lagi nggak kerja, ya selama hampir mau 2 tahun.
Lah, ya saya dapat rusun di sini ya relokasi gitu, gusuran Pluit, Taman Burung.
Kalau saya waktu kerja ya saya juga nggak.
Ini pasti saya juga cicil juga.
Rusun juga saya bayar gitu.
Cuma saya lagi kerja ya boro-boro buat nyicil rusun.
Buat kebutuhan sehari-hari aja kadang-kadang nggak ada saya.
Ya anak apalagi habis lahiran sesar lagi.
Hal tersebut juga dirasakan Nuri, janda dua anak yang unitnya.
Sudah disegel sebanyak 3 kali atau menunggak lebih dari 2 tahun.
Nuri mengungkapkan bahwa permasalahan di Rusunawa begitu pelik.
Tak hanya perihal melunasi pembayaran.
Namun juga tentang banyaknya mata pencaharian yang hilang.
Para penghuni Rusunawa di Cipinang Besar Selatan kebanyakan adalah warga relokasi Waduk Pluit.
Yang sebelumnya bekerja non formal seperti pedagang kecil, pemulung, hingga pekerja kasar.
Namun ketika pindah ke Rusunawa, kondisinya tidak memungkinkan untuk menjalankan profesi-profesi tersebut.

Kasih pekerjaan bagi kami-kami itu yang nganggur-nganggur di sini gitu loh.
Selain cleaning service atau apa, ada mungkin pekerjaan lain lah yang bisa kami kerjakan gitu.
Entah buka lahan pekerjaan apa kek yang bisa kami kerjakan selain jadi cleaning service, selain jadi security.
Apalagi untuk pendidikan kami yang nggak punya pendidikan untuk sekolah menengah ke atas ya, yang cuma sekedar SD atau SMP.
Kan kasihan, kayak sendiri saya juga harus nyari kerja keluar kalau mau ini.
Para penunggak Rusunawa berharap Pemprov DKI Jakarta dapat melihat kondisi real di lapangan dan memberikan keringanan ataupun pemutihan tunggakan.